Kamu lagi ada masalah ya?
Udah, kamu diam aja. It's not your business.
Kamu mungkin belum bisa mencintai aku, Afif.
Keadaan akan membuat kamu perlahan membenci Bella.
Kamu pasti belum tahu kan di mana keberadaan mereka.
Saya lagi berusaha, Pak.
Mencari tahu ambulan membawa mereka ke rumah sakit mana, Pak.
Kamu pasti nggak tahu mereka di mana.
Saya tuh capek harus menghubungi semua rumah sakit.
Mencari informasi keberadaan mereka.
Kamu gak tahu apa-apa.
Dasar nggak becus kamu.
Kamu itu orang baru.
Gak tahu apa-apa.
Mendingan sekarang kamu panggil bos kamu.
Dan bilang ke dia jangan ambil tindakan bodoh.
Dia akan kehilangan kontrak miliaran rupiah.
Hanya gara-gara dia tergila-gila dengan adik kamu yang murahan itu.
Kamu bicara seperti ini.
Di depan saya tentang Bella.
Kamu itu gak usah sok suci.
Aku itu tahu banget gimana keluarga kalian.
Keluarga kalian itu.
Gak jauh beda dari seekor lintah.
Sama.
Papa kamu mendekati papa aku untuk mendapatkan jabatan di perusahaan.
Dulu kamu pernah berusaha mendapatkan pekerjaan di perusahaan.
Tapi ternyata gagal.
Kalian mendekati Reno.
Kalian hisap harta kekayaan Reno.
Saya bilang kamu keluar dari ruangan saya.
Bukan handphone aku.
Pasti handphonenya Mas Iko.
Ada apa, Pak?
Ini handphone Pak Iko.
Bella masuk rumah sakit.
Kamu berani sekali jadi orang.
Semua tuduhan kamu itu sama sekali tidak beralasan.
Akhirnya kamu datang juga.
Tapi meetingnya harus aku postpone.
Aku datang ke sini untuk berbisnis sama kamu.
Bukan sama dia.
Maaf, tapi aku sama Mas Iko sekarang harus keluar.
Ini urusan penting.
Yang kita bicarakan ini kontrak ratusan miliar.
Dan kamu gak bisa kasih kepercayaan proyek perusahaan aku ke dia gitu aja.
Aku gak terima.
Oh, nggak masalah.
Kamu nggak mau dealing sama Mas Iko?
Nggak masalah buat saya.
Ini draft kontraknya.
Ya.
Sama bisnis perusahaan kita selesai.
Nggak apa yang baru aja terjadi? Reno.
Perjanjian kita.
Karena kamu udah menikahi Cynthia.
Lagi pula apa hubungannya sih?
Bella dengan urusan kita. Dia nggak punya tanggung jawab.
Untuk memerintahkan Reno atau membuat keputusan pada Reno.
Afif, Bella itu lagi deket sama Reno.
Dan dia mempengaruhi Reno sama seperti yang dia lakukan ke kamu.
Afif, Afif, kamu tuh aneh ya.
Kamu bukannya kesel karena kita udah kehilangan proyek ratusan miliar?
Kamu malah marah sama aku gara-gara aku jelek-jelekin Bella.
Padahal belum ada seminggu loh ya, kamu ninggalin Bella.
Tapi dia udah nyari cowok lain.
Cukup, Kak. Cukup.
Kakak nggak pantas ngomong seperti itu.
Bella itu istri pertama aku, Kak.
Apa? Istri pertama.
Yang bener aja, Viv.
Di mana-mana nih ya, orang meninggal, kita butuh 40 hari buat berkabung.
Nadia, belum ada seminggu kamu tinggalin.
Udah nyari mangsa cowok lain buat dikejar.
Ih, kok dimatiin sih?
Kamu lagi ada masalah ya?
Udah, kamu diam aja.
Kamu mungkin belum bisa mencintai aku, Afif.
Keadaan akan membuat kamu perlahan membenci Bella.
Kamu pasti belum tahu kan di mana keberadaan mereka.
Saya lagi berusaha, Pak, mencari tahu ambulan membawa mereka ke rumah sakit mana, Pak.
Sudah saya duga, kamu pasti nggak tahu mereka di mana.
Saya tuh capek harus menghubungi semua rumah sakit mencari informasi keberadaan mereka.
Dan kamu apa? Kamu nggak tahu apa-apa, dasar nggak becus kamu bekerja.
Untung aja. Akhirnya saya dapat info mereka di mana.
Sekarang kamu pergi ke rumah sakit itu.
Saya akan kirim alamatnya melalui WA.
Dan jangan pergi sendiri.
Tapi Pak, Ibu Saira udah gila, Pak.
Kamu tuh bisa mikir gak sih?
Kalau kamu pergi sendiri ke rumah sakit itu, kamu nggak akan pernah bisa masuk dan menemui mereka.
Kamu itu bukan siapa-siapanya mereka.
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Sekarang kamu pergi ke sana. Bawa ibunya Syaira, gimana pun caranya.
Wah, pengantin baru udah pulang.
Mama udah boleh ngarepin nimang cucu nggak?
Gimana bulan madunya?
Pasti menyenangkan, kan?
Bulan madu aku tuh bener-bener nyenengin banget, Ma.
Afif nemenin aku keliling-keliling lihat pemandangan.
Pokoknya aku seneng banget.
Oh ya, seneng ya?
Terus kenapa buru-buru pulang? Harusnya lamain aja di sana.
Emang aku yang mau untuk pulang lebih awal.
Karena kita berdua mau ngerayain ulang tahunnya Pak Arta.
Oh, maksud aku papa.
Ya ampun, Cynthia.
Padahal kamu lagi bulan madu.
Sempet-sempetnya kamu ingat ulang tahunnya papanya Afif.
Afif, kamu benar-benar beruntung punya istri seperti Sylvia.
Makasih ya, Ma.
Ya udah mah, Cynthia mandi dulu ya.
Sayang, sini aku bawain kopernya ya.
Dokter, dokter, bagaimana keadaan pasien yang bernama Nur dan Bella?
Kalian berdua suami pasien ini?
Bukan, bukan, bukan. Bapak ini hanya teman.
Saya suami Nur dan Bella itu adik saya.
Jatuhnya mereka berdua di kamar mandi berakibat fatal bagi kandungannya.
Mereka kehilangan banyak darah.
Kami sudah berusaha semaksimal mungkin.
Namun hanya satu kehamilan yang bisa kami selamatkan.
Mari.
Pak.
Dok, gimana keadaan kandungan saya?
Gimana dengan bayi aku, Dok?
Dan bukan hanya itu, rahim Ibu Nur terluka cukup parah dan membahayakan.
Kami terpaksa mengangkat rahimnya demi keselamatan ibu.
kami sudah berusaha